Yang tampaknya sudah tiba ini di TPS 08 Gambir ya, Aldi.
Oleh Ibu Iriana Joko Widodo.
Sudah tiba ini calon presiden petahana kita.
Sementara calon wakil presidennya Maruf Amin sudah selesai.
Menggunakan hak suaranya sepertinya nih.
Sudah akan meninggalkan TPS 051 di wilayah Koja, Jakarta Utara. Koja, Jakarta Utara.
Sementara calon presiden petahana ini masih baru tiba di TPS.
Mencocokkan identifikasi juga ya.
Tetap ya harus kasih surat undangannya dengan KTP.
Daftar pemilih tetap nomor 172 atas nama Indra Jati Gunawan.
Tidak ada perlakuan VIP begitu terhadap Jokowi, Aldi?
Sepertinya tidak ya.
Kalau tadi koresponden Miladia Rahma melaporkan dari Kebagusan Jakarta Selatan.
Ada perlakuan khusus bagi para lansia yang akan menggunakan hak suara.
Karena presiden kita juga terlihat masih gagah gitu.
Gitu ya, calon presiden petahana ini.
Jadi tidak ada perlakuan khusus memang.
Dan kita lihat juga harus tetap menunggu.
Seperti layaknya warga negara Indonesia.
Yang lainnya yang juga akan memberikan suaranya pada pemilihan umum.
Kalau memang berdasarkan jadwal atau agenda yang kami terima ini.
Calon presiden petahana.
Joko Widodo kabarnya akan menggunakan hak suaranya pada pukul 11 siang.
ini sepertinya masih menunggu ya
Calon presiden petahana.
Terlihat ya.
Begitu anak-anak dari.
Atau mungkin anak-anaknya Jokowi melakukan pencoblosan di Solo begitu?
Karena menurut informasi dari salah satu koresponden CNN Indonesia juga yang saya dapatkan kemarin,
Di Surakarta itu memang sudah diantisipasi kedatangan dari ibunda dari Jokowi.
Yang akan melakukan pemilihan atau pencoblosan di sana.
Jadi tadi tepat pukul 10.
Calon Presiden petahana Joko Widodo tiba di TPS 008 Gambir, Jakarta Pusat.
Nah, ini adalah TPS yang sama begitu yang digunakan oleh Jokowi pada saat melakukan pencoblosan untuk Pilgub DKI.
Pada saat itu.
Yang dimenangkan oleh Anies Baswedan juga Sandiaga Uno.
Jadi berdasarkan keterangan KPU sendiri pada tahun ini.
Ada 192.866.254 masyarakat Indonesia.
Yang terdaftar dari DPT.
Dan DPT ini adalah DPT yang sudah diperbarui di tahap ketiga begitu.
Untuk memilih nantinya selain presiden dan juga wakil presiden Republik Indonesia.
Akan ada 17.610 kursi DPRD kabupaten kota.
Ada 2.207 DPRD provinsi.
Kemudian juga ada 575 kursi DPR RI dan 136 kursi DPD RI.
Ini adalah peristiwa yang sangat bersejarah bagi Indonesia.
Karena ini baru pertama kalinya dilaksanakan pemilu serentak.
Pemilihan presiden dan juga pemilihan anggota badan legislatif.
Dan terbesar ya sejarah untuk demokrasi Indonesia.
Pemilu 2019 ini.
Ini calon presiden petahana sudah menerima surat suara.
Baliknya, Pak.
Ini dicek dulu apakah ini surat suaranya.
Dengan prosedur begitu.
Sesuai dengan prosedur, belum ada.
Tidak terlipat, tidak bolong-bolong.

saya genauso jadi itu ya
Udah nyala belum ya?
Ini harusnya yang di kotak di posisi ya.
Untuk surat suara selain presiden dan wakil presiden kita lihat Aldi agak besar, jadi hati-hati mungkin nanti melipatnya ya.
Betul. Kalau tadi di TPS di Kebagusan Jakarta Selatan sempat ada terjadi keterlambatan dibuka gitu pintunya untuk memilih para pemilih, Selanjutnya, surat pemberitahuan pemungutan suara kepada pemilih namun di TPS 008 Gambir ini cukup tepat waktu. Cukup tepat waktu tadi menurut
Pada pukul 7 pagi sudah dibuka dan pada pukul 7 lebih 51 ini para pemilih sudah bisa menggunakan hak suaranya.
Calon presiden petahana sudah masuk ke bilik suara, lagi-lagi menunjukkan surat suara kepada audiens, gitu ya.
Di sini calon presiden petahana Jokowi mendapatkan nomor urut 154 dari DPT yang ada, sementara Ibu Negara ini Iriana Joko Widodo di urutan 150.
Dan sesuai dengan sistem pengamanan dari.
Kantor kepresidenan sendiri disediakan oleh setiap pemilih ini harus masuk melewati metal detektor atau pendeteksi logam yang ada di sana.
Memang diperiksa ketat karena masih menyandang status sebagai Presiden Republik Indonesia.
Dan ini pengamanan untuk para presiden dan juga mungkin untuk para mantan presiden juga seperti itu, Aldi Masih.
Mhm. Belum terlihat Ibu Iriana.
Lokasi TPS tempat Jokowi dan Iriana mempraktekkan haknya itu berada di gedung Lembaga Administrasi Negara, Gedung LAN di Jalan Veteran.
Jakarta Pusat, tepatnya TPS 08.
Gambir, Jakarta Pusat.
Berada di belakang komplek kepresidenan juga begitu ya, Istana Kepresidenan.
Bisa jalan kaki kalau gitu, Aldi ya.
Kita saksikan Ibu Iriana sudah berada di samping Jokowi.
Total pemilih ini yang terdaftar di TPS tempat
Jokowi dan Ibu Iriana melakukan pencoblosan ada sekitar 198 orang.
Ini sudah termasuk calon presiden petahana dan ibu.
Jadi tadi Jokowi di nomor 154, kemudian Ibu Iriana 155, ada total 198.
Dan tadi ya, dan memang untuk suasana di TPS-nya sendiri, ini panitia mendekor secara khas Betawi, khas Jakarta.
Ondel-ondel mungkin tidak terlihat di layar televisi Anda.
Namun di sekitaran TPS ini ada ondel-ondel begitu khas Betawi.
Jadi nanti kalau Jokowi sudah selesai memberikan hak suaranya, sudah selesai ini ya para calon presiden dan calon wakil presiden.
Jadi sudah komplit semua ya.
Tadi kita sudah.
Melihat bagaimana Kiai Haji Ma'ruf Amin, pasangan dari petahana Joko Widodo, menggunakan hak suaranya di Rumah Koja, Jakarta Utara.
Tepatnya TPS 05.
Kemudian juga Prabowo Subianto, calon presiden nomor urut 02 sudah menggunakan hak suaranya di TPS 041 di Hambalang, Bogor, Jawa Barat. Iya.
Kemudian Sandiaga Uno juga sudah menggunakan hak suaranya di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.

Jempol ya. Jadi ini Jokowi.
Sendiri langsung dari Istana Bogor kabarnya dari Istana.
Kemudian ke Istana Negara Jakarta, langsung ke gedung LAN ini untuk memberikan suaranya di pemilu 2019.
Sudah selesai seluruh proses dilakukan oleh calon presiden petahana nomor urut 01 Joko Widodo dan Juga Ibu Iriana Joko Widodo.
Seperti biasa Pak Jokowi ini terlihat.
Akrab dengan masyarakat. Kita tunggu mungkin calon presiden petahana ini mungkin.
Akan memberikan komentar kepada media. Pak, kepala, Bapak turunan, Pak. Baju apa, Bu? Ibu maju, Bu. Bu, majuan, Bu.
Jadi tadi Frida sempat menyinggung di mana anak-anak Jokowi menggunakan hak suaranya.
Kita dengarkan terlebih dahulu bagaimana statement dari Joko Widodo.
Bapak akan memantau di mana, Pak?
Enggak.
Oh, nggak ada pemantauan.
Enggak.
Iya, ada rencana bertemu Bu Mega? Enggak.
Ada pertemuan dengan ketua partai politik, Pak, setelah ini.
Balik ke mana, Pak? Habis ini ke mana, Pak? Habis ini pulang ke mana, Pak?
Setelah ini makan, sudah dibilang.
Makan apa, Pak? Makan apa? Belum tahu. Makan bersama keluarga ya,
Bersama keluarga ya, Pak?
Kan bersama Bu Jokowi.
Kapan akan bertemu Pak Ma'ruf, Pak, rencananya? Akan bertemu Pak Ma'ruf rencananya kapan? Belum. Belum. Perasaannya gimana sekarang, Pak? Apa?
rasanya gimana sekarang pak
Tadi coblos nomor berapa?
Ayo, ditunggu yang lain.
Hah? Hah?
Bareng sama ibu, Pak.
bareng sama ibu
Bareng sama Ibu, Pak. Bareng sama Ibu.
Terima kasih, Pak. Joko Widodo bersama dengan Ibu Iriana Widodo.
Makasih, Pak.
terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Ikut enggak?
Presiden, makasih Pak. Iya. Sudah selesai.
Sudah selesai.
Rencananya apa tadi Aldi?
Bahasanya plong. Terus habis ini Jokowi mau ke mana?
Bersama Ibu Jokowi. Ibu Jokowi.
Karena memang anak-anaknya.
Tidak ada di Jakarta nih sekarang.
Benar, tadi Frida sempat singgung ya. Di Solo, iya.
Ada 4 orang anggota keluarga Jokowi.
Yang terdaftar di TPS 3.
Itu terdiri dari ibu dari Presiden Jokowi.
Dan juga ketiga anaknya.